Isu impor pakaian bekas belakangan menjadi sorotan.
Presiden Jokowi pun mengecam bisnis pakaian bekas atau thrift shop.
Impor pakaian bekas berdampak pada gempuran terhadap produk lokal.
Di antaranya menghantam industri dan produk tekstil dalam negeri.
Kami bahas bersama ada Hanu Harimba Rahman.
Selaku Deputi Bidang Usaha Kecil dan Menengah Kementerian Koperasi dan UKM.
Serta ada juga Redma Gita Wiraswasta.
Ketua Umum Asosiasi Serat dan Benang Filamen Indonesia.
Langsung saja saya sapa, selamat malam Mas Hanung dan juga Mas Redma, apa kabar?
Baik, saya ke Mas Hanung terlebih dahulu yang mewakili pemerintah ya.
Pelarangan impor pakaian bekas ini kan seperti yang tadi sudah disampaikan.
Sudah dilakukan sejak 2022 yang lalu.
Tapi kenapa masih ada saja dan juga terkesan bebas dijual di pasaran?
Apakah pengawasan dan juga penindakan yang dilakukan pemerintah ini belum maksimal?
Mas Anung bisa mendengarkan suara saya?
Ternyata di pasaran sendiri ini masih beredar banyak sekali dengan pakaian pakaian bekas impor.
Ini sebenarnya tindakan dari pemerintah sendiri apakah sudah maksimal atau belum?
Ya, tentunya perlu ditingkatkan kembali seperti yang diminta oleh Presiden ya.
Jadi kita lakukan dari beberapa sudut ya.
Pertama, sebelum barang itu masuk, tentunya biaya cukai ini perlu lagi meningkatkan lebih gencar lagi.
Mengenai upaya penindakan pada wilayah-wilayah khususnya Timur Sumatera, Batam, dan Kepulauan Riau.
Yang sering digunakan untuk sebagai jalur tikus untuk penyelundupan barang-barang bekas ini.
Yang kedua, kita tingkatkan lagi.
Sebenarnya sudah ada satgas untuk penindakan ini.
Mungkin Satgas ini akan segera.
Lebih intensif lagi melakukan penindakan di lapangan ya.
Terutama di wilayah di luar kepabeanan.
Apakah ini artinya bahwa Satgas ini memang sudah berjalan juga ya?
Sudah berjalan tapi mungkin belum efektif ya.
Ini yang perlu kita tingkatkan adalah intensitas dan efektivitas.
Dan juga law enforcement perlu ditingkatkan.
Apa kendalanya sehingga patut untuk ditingkatkan lagi ini?
Pertama memang wilayah kita yang begitu luas gitu ya.
Kedua adalah masyarakat yang masih banyak yang meminati produk-produk ini gitu ya.
Nah, ini yang perlu kita juga mengedukasi masyarakat.
Dan selain itu juga banyak yang nggak sadar bahwa ini ada sanksi hukumnya loh yang cukup cukup berat.
Ini perlu kita ingatkan dan perlu kita tegakkan kembali.
Sanksi hukumnya seperti apa, Mas Anung?
Jadi berdasarkan Undang-Undang Nomor.
nomor tujuh tahun dua ribu empat belas
Ini bisa dikenakan sanksi pidana 5 tahun.
Maksimal 5 tahun.
Gitu ya. Denda sampai 5 miliar ya.
Cukup berat sebenarnya ini ya.
Mohon ini menjadi perhatian gitu ya.
Kita bersama gitu.
Dan kami berharap sih.
Apa namanya, ini diutamakan penindakannya kepada supplier besarnya gitu ya.
Berbicara soal peminatnya yang ternyata masih ada nih Mas Hanung.
Apakah sudah ada pertemuan dengan para pedagang yang ada di pasar pasar yang memang khusus menjual barang barang pakaian bekas impor ini?
apakah sudah ada pertemuan
Apakah sudah ada obrolan obrolan yang dilakukan oleh pemerintah terhadap mereka?
Saat ini mungkin tim dari.
Tim Satgas itu sudah melakukan gitu ya.
Karena ini tadi saya sampaikan ada satgas khusus gitu ya.
Yang terdiri dari Kementerian Perindustrian.
Kementerian Keuangan dan juga Bareskrim.
Yang utamanya nanti akan melakukan.
Komunikasi intensif dengan.
Para pelaku penjual retail.
Saya ke Mas Redma.
Mas Redma, ini sebenarnya seberapa besar sih pengaruh pakaian bekas impor?
Bagi pasar industri tekstil di Indonesia khususnya?
Ini sangat sangat.
Besar ya, terutama ini kan head to headnya dengan produk-produk IKM, produk UMKM.
Karena memang dari struktur industri tekstil itu.
Umkm juga kan membeli bahan baku kainnya kan dari dalam negeri.
Nah, beli bahan baku benang, beli bahan kain, kain beli jadi benang, benang.
Beli bahan baku serat. Artinya secara rantai delay sampai industri petrochemicalnya ini terpengaruh.
Jadi memang kalau dilihat besarannya sih.
Untuk pakaian bekas ini ada sampai sekitar 150 ribu ton ya.
Atau sekitar 750 ribu bal, ini apa, pakaian bal-balan kan masuk dalam bentuk bal-balan ya.
Itu masuk setiap tahunnya sekitar segitu.
Sebetulnya ini kan.
Isunya sudah lama ya.
Sejak 2015 bahkan sudah ada.
Bahkan peraturannya dari 2012 juga sudah ada.
Dan terus diperbarui.
Dan terakhir kemarin.
Permendag 40 tahun 2000.
Yang terkait larangan.
Ada sanksi hukum pidana maupun sanksi hukum denda.
Tapi ini kan karena terjadi pembiaran ya.
Selama bertahun-tahun pembiaran-pembiaran.
Yang akhirnya sedikit sedikit.
Lama-lama makin lama makin banyak.
Dan akhirnya menjadi tren.
Nah, ini yang menjadi masalah.
Udah jadi tren gaya hidup anak-anak muda.
Bahkan kelas menengah pun sudah mulai.
Kalau dulu awal-awal hanya masyarakat kelas bawah yang beli karena harganya murah.
Kalau sekarang karena masif gitu ya.
Barang-barang yang datang pun branded.
Akhirnya masyarakat kelas menengah.
Terutama anak-anak muda.
Menjadi tren dan menjadi gaya hidup.
Nah, ini yang makin repot.
Karena pembiaran-pembiaran ini terjadi.
Maka kondisinya menjadi parah seperti sekarang.
Tapi apa betul, Mas Redma,
Bahwa tahun 2022 yang lalu itu banyak PHK begitu.
Akibat adanya baju impor bekas dari luar negeri ini?
Iya, jadi salah satu aspek kenapa terjadi PHK.
Memang PHK terjadi.
Tapi ini bukan satu-satunya gitu.
Karena pasar ekspornya menurun.
Tapi pasar ekspor murni itu hanya faktor yang menurut saya nggak dominan.
Yang paling besar dominannya adalah pasar dalam negeri yang diserbu oleh barang-barang ilegal.
Termasuk barang-barang bekas.
Ini kan masuknya juga secara ilegal.
Jadi barang bekas baik kain-kain yang ilegal.
Termasuk yang pakaian-pakaian bekas.
Dan yang masuk udah pasti legal karena kan ada larangannya.
Nah, tadi Mas Hanung sempat mengungkapkan nih Mas Redma.
Bahwa sudah dibentuk Satgas.
Dan juga tentunya karena jangkauan yang cukup luas.
Ternyata memang itu salah satu yang membuat kendala.
Kenapa kasus soal baju impor bekas ini masih terus terjadi?
Nah, tanggapan Mas Redma sendiri dengan apa yang sudah dilakukan pemerintah bagaimana?
Iya, ini sebetulnya kita udah bawa masalah ini cukup lama ya dari tahun kemarin.
Bahkan terakhir kemarin di Menko pun sekitar 2 minggu yang lalu.
Kita bicara hal ini.
Tapi kan memang belum ada tindakan yang clear dari pemerintah.
Sebetulnya ini kita isu sudah sangat lama dan kita sudah memberikan masukan masukan.
Masukan yang pertama itu terkait dengan memang importasinya dilarang.
Tapi kan peredarannya itu tidak ada peraturannya.
Tidak ada pelarangan peredarannya.
Tapi sebetulnya pemerintah dalam hal ini Kemendag itu punya tools yang namanya labelisasi bahasa Indonesia.
Kalau pakaian bekas kan nggak ada labelnya.
Sudah pasti itu melanggar hukum.
Jadi di wilayah peredaran pun itu sebetulnya sudah bisa ditegakkan.
Itu pun bisa ditegakkan.
Terus juga masalah pajak.
Kalau kita melihat penjualan-penjualan pakaian bekas ya di Senen gitu ya, di Pasar Baru.
Itu kan nggak ada PPN-nya.
Harusnya dari dulu petugas pajak sudah menggerebek gitu ya.
Kalaupun kalau mau gitu.
Artinya banyak tools yang bisa dipakai.
Asal pemerintah mau bekerja lebih bekerja sesuai fungsinya.
Bukan, saya tidak bisa bicara bekerja ekstra.
Tapi bekerja sebagaimana fungsinya.
Kalau fungsinya jalan, di Kemendag kan ada Direktorat Jenderal Tertib Niaga ya.
Itu kan harusnya sudah bisa jalan.
Kalau misalkan mereka tidak punya aparat kan bisa bekerjasama dengan aparat penegak hukum.
Ataupun dengan Pemda.
Ini sekarang kayak di Senen.
Kita tahu Pasar Senen itu kan penjualannya import pakaian bekas semua.
Tapi kok tetap dikasih izin sama Pemda.
Nah, ini kan juga aneh gitu ya.
Kenapa pengen memfasilitasi pedagang-pedagang yang jelas-jelas memperjualbelikan barang-barang ilegal gitu.
Juga dengan pajak.
kok nggak pernah masuk ke sana sih
Sana sih gitu. Itu ya, saya kira kalau pemerintah menjalankan dengan fungsinya ya saya kira harusnya ini tidak terjadi.
Oke, saya kembali ke Mas Hanu.
Mas Anung, seperti yang tadi sudah disampaikan bahwa.
Memang banyak celah tentunya yang harus di.
Dilihat dan juga ditindak begitu.
Terkait dengan di mana barang barang bekas impor ini bisa masuk ke Indonesia.
Dan tentunya juga berbicara soal itu, banyak juga nih warganet yang mengaitkannya dengan bea cukai yang belakangan juga jadi sorotan.
Bahkan di tahun 2020 lalu ini Dirjen Bea Cukai diperiksa Kejagung terkait impor pakaian bekas.
apakah bisa diperiksa
Apakah bisa dipastikan bahwa yang melalui gerbang resmi seperti pelabuhan dan bandara ini sudah tidak ada lagi?
Atau juga seperti jalur jalur tikus itu sudah tidak ada lagi?
Mungkin saja kong kali kong dan lain sebagainya.
Apakah juga pemerintah ini tidak hanya biaya cukai saja yang dilibatkan ataukah ada yang lain dilibatkan?
Iya, jadi sebenarnya tidak terlalu sulit ya untuk apa namanya menindak ini.
Karena semuanya ini sudah terlihat.
Jalurnya juga kalau mau ditelusuri itu tidak terlalu sulit ya untuk mencari siapa importirnya dan sebagainya.
Tinggal saya pikir ini penegakan hukumnya tadi.
Yang sebenarnya sanksinya yang sudah digariskan oleh undang-undang kita itu 5 tahun maksimal dan denda 5 miliar gitu ya.
Saya rasa kalau penegakan hukum itu konsisten dan ada efek jerah gitu ya.
Efek jera dilakukan.
Tidak akan melakukan kembali.
Ini contoh kemarin pada waktu apa namanya ada penindakan-penindakan yang dilakukan pada saat apa namanya pembatasan kemarin terhadap produk-produk yang diedarkan lewat e-commerce dan sebagainya, itu membuat efek jera.
Ya meskipun memang tidak tepat dilakukan ya.
Jadi saya rasa kalau ada penegakan hukum yang cukup keras.
Seperti yang digariskan pada undang-undang efek jerah itu akan mengurangi penyelundupan ini, saya pikir.
Yang kedua, kami juga sudah dalam kesempatan ini kami sampaikan.
Kami juga sudah berkomunikasi dengan e-commerce dan besok kami akan adakan rapat untuk meminta mereka men-take down semua penjualan yang melalui e-commerce.
Penjualan produk produk tadi.
Ini kami minta apa namanya untuk di take down dari di take off dari apa namanya dari e-commerce gitu ya.
Dan besok kami akan secara resmi akan kita lakukan pertemuan dengan semua asosiasi.
Saya ke Mas Redma lagi.
Mas Resma, dengan adanya peraturan yang tentunya pelarangan terkait dengan impor pakaian bekas ini.
Apakah sudah ada perubahan yang dirasakan oleh
Apa namanya, UMKM di tanah air dan lain sebagainya terkait dengan hal tersebut?
Ya ini kan belum, kalau menurut saya ini kan belum.

Yang penertiban.
saya kira memang perlu apa perlu diselirakan gitu ya untuk berjalan
baik yang penertiban yang di online maupun yang di offline
Sampaikan.
Itu memang kita menemukan di offline, di online itu sangat-sangat banyak.
Tapi saya kira sih kalau hanya di take down, Pak, ini jadi mubazir.
Maksudnya mubazir karena akan nanti akan datang lagi, datang lagi.
Kalau sebetulnya begitu karena kan si siapa platform online ini kan punya nama tokonya, punya nama apa orangnya gitu ya.
Kalau itu didatangi atau dia langsung diamankan.
Terus ditelusuri ke atasnya siapa nih.
Dia dapat barang dari mana, ada distributornya mana.
Distributor diterusin lagi dapat importirnya siapa.
Jadi saya kira karena ini importirnya sebetulnya tidak terlalu banyak.
Kalau kita dihadapkan dengan para pedagang, itu akan sangat banyak kita berhadapan gitu ya.
Dan tentu akan ada pertentangan juga di sana sini gitu ya.
Dihadapkan kepada bisa ratusan ribu yang akan kita hadapi.
Tapi kalau kita bisa di tracing, kita akan hanya berhadapan dengan importir yang jumlahnya saya kira nggak sampai puluhan gitu ya, hanya.
Hanya beberapa importir.
Nah, itu yang sebetulnya yang harus diamankan.
Dan itu bisa dilakukan dengan cara tracing gitu. Saya kira.
Oke, saya terakhir kembali lagi ke Mas Anung.
Mas Anung, tanggapannya apa yang tadi disampaikan oleh Mas Redma, bagaimana kalau misalnya dilakukan take down, ternyata nantinya akan datang lagi, datang lagi?
Ya, saya rasa saya setuju take down itu kan hanya salah satu upaya saja.
Salah satu upaya.
Tapi yang penting seperti yang saya sampaikan di awal tadi.
Kita telusuri pelaku utamanya.
Dan kita jerat dengan peraturan yang maksimal kalau perlu gitu ya.
Jadi saya rasa tidak, apa namanya, saya sependapat dengan ini.
Nah, apa?
Pak Redma. Baik.
Tentunya kita akan menunggu dan juga menantikan bagaimana nantinya pergerakan yang dilakukan oleh pemerintah dalam menangani kasus ini.
Apakah akan terus saja kita melihat di sekitar?
Kita tetap ada apa namanya ya.
Aktivitas jual beli dari pakaian bekas ini atau langsung sudah hilang?
Nanti kita akan lihat bersama ya.
Terima kasih Deputi Bidang Usaha Kecil dan Menengah Kementerian Koperasi dan UKM.
Ada Pak Hanung Harimba Rahman dan juga tadi juga ada Ketua Umum Asosiasi Serat dan Benang Filamen Indonesia,
Sampai ketemu lagi di lain waktu.